Meski hujan deras hanya berlangsung selama 3 jam.
Sejumlah kawasan di Surabaya sudah terendam banjir.
Tingginya genangan air membuat ruas jalan di tengah kota macet dan puluhan warga harus mengungsi.
Hujan deras kembali mengguyur kota Surabaya selama 3 jam Senin petang.
Sejumlah ruas jalan pun terendam banjir hingga setengah meter.
Banjir juga menyebabkan kemacetan sepanjang 3 km di ruas Jalan Basuki Rahmat hingga Jalan Embong Malang.
Akibatnya beberapa pengendara motor yang melintas terpaksa mendorong kendaraannya karena mogok.
Tak hanya itu, sejumlah tempat usaha warung internet yang terletak di pertengahan kota juga tergenang banjir.
Ketinggian air mencapai 40 cm hingga masuk ke dalam ruangan.
Para pemilik terpaksa menutup usahanya serta menguras air agar ketinggian banjir tak semakin parah.
Sementara di kawasan Balongsari, Surabaya, ratusan rumah warga di 5 RT hingga Senin malam masih terendam banjir.
Air setinggi 1 meter yang menggenangi rumah mereka membuat warga terpaksa mengungsi keluar rumah.
Termasuk pasangan kakek nenek yang telah berusia lanjut.
Keduanya mengungsi mencari tempat yang kering untuk beristirahat.
Ketinggian sampai berapa, Pak, itu, Pak?
Kadang-kadang ya 1 meter per.
Terus ini sudah berkali-kali kalau sudah apa?
satu meter lebih lah pak
Kawasan Balongsari memang menjadi langganan banjir setiap hujan turun.
Buruknya drainase serta normalisasi Sungai Balongsari yang tak kunjung diselesaikan membuat kawasan tersebut tidak pernah lepas dari banjir.